Pusat belanja sudah mulai beroperasi di masa transisi pembatasan sosial.
Meski belum beroperasi sepenuhnya, pengelola pusat belanja mengaku.
Sejumlah penyewa lapak atau tenan sudah ramai pengunjung.
Seperti tenan makanan dan juga telepon genggam.
Dalam 2 hari dari masa PSBB ke transisi ini,
Kita masih batasi operasional maupun pengunjung pusat belanja di ITC Kuningan ini.
Karena memang dari anjuran pemerintah dan anjuran dari gubernur langsung.
Bahwa masa transaksi ini harus dibatasi secara bertahap.
Untuk saat ini 50%.
Kalau masa pertama di hari-hari pertama mulai dibukanya new normal ini,
Saya lihat pengunjung lebih antusias ke makanan.
Mereka lebih mungkin sudah lama tidak makan di luar.
Jadi banyak sekali peminat untuk makan di dine atau di food court.
Juga untuk perdagangan elektronik.
Di beberapa pusat belanja lain seperti Pondok Indah Mall,
Pengelola mengklaim sudah 90% penyewa lapak mulai beroperasi.
Namun, pengelola mengaku masih melakukan pembatasan.
Saat ini lancar, jadi memang belum terlalu banyak pengunjung. Jadi kami menerima pengunjung hari ini mulai pukul 10 sampai dengan pukul 21. Dan penyewa-penyewa juga, mereka juga siap sebanyak kurang lebih sekitar 90 persenan penyewa sudah buka semuanya. Karena tidak mungkin buka semua karena ada beberapa kategori tenan yang tidak diperbolehkan buka.
Seperti misalnya fitness center, lalu ada juga yang untuk klinik kecantikan.
Meski berlaku protokol kesehatan, pengunjung cukup antusias mengunjungi pusat belanja.
Mereka harus menggunakan masker, diukur suhu tubuh, dan mencuci tangan.
Iya, maka ini pertama. Pertama.
Enggak sih, biasa aja, biasa aja.
Ya sama masker, hand sanitizer juga ada.
Ya ngilangin stres juga ya, udah 3 bulan kali ya nggak ke mall juga.
Senang banget gitu keluar kayak gini bisa keluar.
Biasanya di rumah gitu.
Para pengelola pusat belanja diharapkan tidak lalai menerapkan protokol kesehatan.
Para pengunjung juga diharapkan disiplin.
Mematuhi protokol kesehatan.
Meski demikian, pengunjung bisa mempertimbangkan untuk menjauhi kerumunan di pusat belanja.
Demi menghindari paparan COVID-19.
Nova Nayantaka, Akun Joro, Jakarta.